Pak mengganggu. Asuransi yang sekarang kontraknya sudah habis, Pak.
Untuk lanjutannya gimana ya, Pak?
Apa mau diteruskan?
Asuransi yang dulu itu.
Hampir semua karyawan.
Karena dia pelayanannya suka terlambat.
Ampun, apes banget sih gue hari ini. Pagi-pagi udah ditagih kontrakan. Belum motor mogok.
Ya, Papa tuh harus butuh teman hidup.
Apa? Ya. Sudah, sudah, sudah, sudah. Mendingan kamu
Oke, Pak, siap.
Ya ampun, ke mana sih dia?
Kalau gini ceritanya kan gue bisa telat.
Ketemu sama klien asuransi.
Ah, ada taksi tuh.
Tapi kan harusnya duitnya gue tabung ya.
Tapi yaudahlah daripada gue telat.
Pak, pak, pak, pak, pak.
Ya ampun, Pak. Pelan-pelan dong kalau nyetir.
Ada aja sih tuh orang.
Siapa yang mau nyari mati?
Lagian kamu ke mana aja sih?
Aku tuh bisa telat mau ketemu sama klien asuransi.
Kan kamu tahu sendiri.
Pokoknya aku janji aku nggak akan pernah ngulangin lagi.
Bener janji ya, nggak telat.
Nggak akan pernah telat lagi, swear.
Mbak, jadi naik nggak sih?
Pak, maaf, Pak.
Maaf, Pak, taksinya nggak jadi.
Gak jadi, Pak, maaf ya.
Telat.
Aku kan buru-buru mau ketemu sama klien.
Ngebut, ngebut, ngebut.
Bapak.
Ya, biarpun Wawan gak kaya,
Setidaknya gue bisa manfaatin dia buat ngantar ke mana pun gue mau.
Mudah-mudahan Rika bener-bener jodoh yang terbaik buat aku.
Dia sama sekali nggak pernah ngeluh dengan kondisi aku.
Aku yakin dia itu bukan tipe cewek yang materialistis.
Oke, cepet dong.
Kenapa sih motor kamu?
Gak tahu deh, kenapa ya?
Aduh, Wawan kan buru-buru ya.
Sebentar, sebentar aja.
Astagfirullahalazim. Aku lupa isi bensin.
Kok bisa-bisanya sih kamu lupa isi bensin?
Berarti kamu juga lupa aku belum makan.

Belum beli baju, belum beli yang lain.
Kalau itu sih beda, aku tuh pasti akan.
Udah ya, stop gegombalnya.
Ya udah bagi duit mau naik taksi.

Kan biar cepet, kamu kan telat.
Bawa bunganya ribet.

Aja motor kamu.
Kalau nanti kamu jadi istri aku.
Aku gak akan pernah ngebiarin kamu kesusahan.
Selamat siang, Bu.
Ya, selamat siang.
Mau ketemu dengan siapa?
Saya ditugaskan dari asuransi yang akan Ibu ikutin, Bu.
Kenapa baru datang? Saya tunggu dari tadi.
Ya, ibu tahu sendiri kan.
Kalau jalan Jakarta jam segini pasti macet, Bu.
Oh, jadi mau nyalahin jalanan Jakarta?
Udah tahu macet kenapa nggak berangkat lebih pagi supaya nggak kena macet?
Iya, tadi sih saya berangkat pagi-pagi, Bu.
Cukup, cukup, cukup.
Saya paling gak suka dengan orang yang suka menjelek-jelekan orang lain.
Tapi ibu saya nggak jelekin orang lain.
Tapi emang kenyataannya kayak gitu.
Stop, silahkan Adi pergi dari sini.
Maksudnya ibu usir saya?
Dan saya batal untuk bikin asuransi.
Maaf, saya banyak kerjaan.
Tapi Bu, aduh.
Saya bisa jelasin lagi, Bu. Bu.
Oke, ntar ya, saya telepon kembali.
Asuransi yang sekarang kontraknya sudah habis, Pak.
Untuk lanjutannya gimana ya, Pak?
Apa mau diteruskan?
Gini ya, kamu tahu sendiri kan, ya.
Asuransi yang dulu itu hampir semua karyawan itu komplain.
Karena dia pelayanannya suka terlambat dan bertele-tele.
Oh, kalau gitu saya minta tanda.
Ampun, apes banget sih gue hari ini.
Pagi-pagi udah ditagih kontrakan.
Terus tadi gue diusir sama calon klien.
Gak bisa nih gue terus-terusan jadi orang miskin kayak gini.
Pokoknya gue harus kerja keras biar gue jadi orang kaya.
Siapa lagi sih?
Ngapain sih si Kere ini nelfon lagi, nelfon lagi.
Tapi angkat deh.
Ntar gue kehilangan tumpangan gratis lagi tiap hari.
Bye bye.
Rik, gimana kalau siang ini kamu makan siang sama aku?
Kamu mau gak?
Boleh, boleh. Di restoran mana?
Ya nggak di restoran sih.
Gini loh, aku punya langganan warteg.
Itu makanannya enak banget.
Itu gak kalah.
Nggak kalah jauh sama restoran-restoran mahal.
Pokoknya dijamin enak deh.
Kirain mau ngajak makan di restoran mahal.
Kalau di warteg aku udah sering, udah pernah.
Tapi bener aku jamin ini enak banget makanannya.
Kamu jangan marah-marah kayak gitu dong. Ya.
Oke, tunggu nanti ya.
Warteg lagi, warteg lagi. Gak ada menu lain apa nih?
Mau makan, Mbak?
Ya iyalah, Bu, masa mau mandi?
Ih, mbaknya cakep-cakep kok galak banget.
Udah deh, Bu, jangan bawel, mending ambilin saya nasi deh, saya lapar.
Terus nih sekalian sama telurnya, sama tahu sama tempe.
Ada orang juga.
Maaf Mbak, kalau boleh tahu Mbaknya kerja di mana ya?
Wah, kebetulan banget, Mbak. Kebetulan bos saya lagi nyari asuransi baru, Mbak.
Soalnya dia kurang puas, Mbak, dengan asuransi yang kemarin.
Mbak serius nih nggak bercanda?
Jadi saya boleh ke kantor Mbak terus nawarin asuransi saya dong?
Ya udah, ntar saya ketemukan ya Mbak dengan bos saya.
Boleh, boleh, Mbak. Makasih ya, Mbak.
Oh, iya. Alhamdulillah. Bapak sehat, Den.
Udah gak apa-apa, Pak. Saya juga baru sampai kok.
Den, Aden yakin mau naik motor dalam keadaan mendung begini, Den?
Ya nggak apa-apa, Pak. Emangnya kenapa?
Yang penting kan bisa jalan terus sampai di tempat tujuan.
Iya juga ya, Dan.
Tapi Bapak ingat waktu Aden masih kecil.
Aden kan sering naik mobil.
Nggak kehujanan, nggak kepanasan.
Sekarang mau naik motor.
Ntar Aden bisa hitam.
Sakitan, Den.
Nggak masalah kalau saya hitam kok.
Yaudah, cepet berangkat ya.
Takut ada yang lihat.